Berdasarkan surat edaran Satgas COVID-19 nomor 21 tahun 2020.
Menjadi syarat bagi penumpang untuk melakukan perjalanan dalam negeri.
Adapun penumpang yang belum disuntik vaksin booster
Harus menunjukkan hasil negatif tes antigen dalam kurun 1 kali 24 jam.
Atau tes PCR 3 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
2 minggu setelah persyaratan vaksin booster ini diberlakukan,
Stasiun Kereta Api Bandung tampak ramai pada Selasa siang.
Pemeriksaan persyaratan ini dilakukan di meja layanan.
Saat penumpang akan boarding melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Namun, penumpang yang belum disuntik vaksin ketiga di Stasiun Bandung.
Dan setiap hari rata-rata melakukan 15.
Sampai 20 kali penyuntikan.
Menurut manajer Humas KAI Daerah Operasi 2, Kuswardoyo.
Persyaratan vaksin booster diperkuat oleh surat edaran Kementerian Perhubungan.
Nomor 72 Tahun 2020.
Meski demikian, hal itu tidak mengurangi antusiasme penumpang untuk bepergian.
Sampai saat ini rata-rata jumlah pengguna jasa kereta api dalam satu hari.
Masih berkisar antara 8.000 orang.
Jadi memang nyaris tidak ada perubahan sama sekali.
Ketika belum diberlakukannya SE 72 dan saat.
Ini ketika S172 diberlakukan.
Vaksin booster juga menjadi syarat untuk perjalanan udara dalam negeri.
Di Bandara Husein Sastra Negara Kota Bandung.
Penumpang akan diperiksa melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Pada saat check-in di konter bandara.
Namun bagi yang belum disuntik vaksin booster,
Di bandara tersebut tersedia pos vaksinasi booster.
Yang setiap hari rata-rata melakukan hingga 20 kali penyuntikan.
Adanya persyaratan ini tidak mengurangi jumlah penumpang.
Sekitar 2.000 orang per hari.
Perjalanan ini perjalanan yang memang biasanya.
Dinas ya, dinas ataupun wisata yang memang sudah jauh-jauh hari.
Masyarakat sudah mengagendakan.
Jadi menurut saya kaitan dengan program pemerintah.
Kaitan dengan pencapaian vaksin ini.
Tidak terlalu menjadi kendala ya.
Untuk masyarakat yang ingin menggunakan transportasi udara.
Bagi penumpang yang melakukan perjalanan
Persyaratan vaksin booster bukanlah hambatan.
Enggak sih, enggak keberatan.
Justru malah jadi membaik.
Adanya vaksin tersebut.
Enggak juga sih, karena kan itu untuk kesehatan kita juga.
Dan nanti kalau misalkan vaksin itu kan.
Untuk memperbolehkan kita ke mana aja.
Kalau mau traveling gitu, untuk jalan-jalan.
Pemerintah Kota Bandung pada Agustus ini menargetkan.
Sementara itu hingga 1 Agustus,
Vaksinasi booster di Kota Bandung mencapai 38%.
Bandung, Jawa Barat.